Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan
Pembukaan kembali umroh untuk jemaah haji Indonesia.
Disampaikan oleh Kedutaan Arab Saudi di Jakarta.
Melalui nota diplomatik tanggal 8 Oktober lalu.
Hal ini disambut baik oleh para pemilik agen perjalanan umroh dan haji.
Setelah 2 tahun tidak ada perjalanan selama pandemi ini.
Pemilik agen perjalanan yang juga sekaligus sebagai
Kepala Bidang Pengembangan Usaha Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh.
Ampuri, Richan Muzakar, berharap hal ini merupakan titik balik.
Kebangkitan agen perjalanan umroh dan haji untuk kembali bangkit.
Kita berharap benar-benar bisa mulai berjalan.
Walaupun ada selentingan.
Iya, nanti kalau dibuka itu jumlahnya sedikit, per hari dibatasin.
Tapi merupakan angin segar buat kita karena selama 2 tahun kita tidak dapat pemasukan.
2 tahun berat.
2 tahun berat.
Kita melewati haji dua kali itu sangat berdampak.
Sementara itu, calon jemaah umroh Indonesia yang sempat tertunda keberangkatannya.
Sejak awal pandemi menyambut baik hal ini.
Calon jemaah mengaku senang dengan berita baik dari pemerintah Arab Saudi.
Berita yang sangat baik dan kami nanti-nantikan untuk jamaah pemberangkatan umroh.
Karena memang selama 2 tahun ini tidak ada pemberangkatan.
Dan kita sangat benar-benar menunggu untuk info baik dari Saudi Arabia.
Tentu sangat bersyukur banget.
Memang itu kewajiban kita.
Rindunya, impiannya ya itu ke Tanah Suci.
Wah, bahagia banget, senang banget dengan kabar berita umroh untuk Indonesia akan dibuka kembali ya.
Ini yang ditunggu-tunggu selama 2 tahun ini.
Seperti diketahui, sejak awal pandemi melanda dunia,
Pemerintah Arab Saudi menyetop jemaah umroh dan haji dari seluruh dunia.
Indonesia sendiri yang menjadi salah satu negara dengan jumlah jamaah terbanyak.
Belum diberikan izin oleh pemerintah Arab Saudi.
Randy Putrama.
Baramaestro, Jakarta.